Saya yakin kita semuanya percaya.
Dengan persatuan ASEAN.
Akan mampu menjadi pemain.
Sentral dalam membawa
Perdamaian dan pertumbuhan.
Kita punya aset.
Tumbuh jauh di atas.
Sehingga ke depan ASEAN harus
Mempererat kerjasama inklusif.
Termasuk implementasi RCEP.
Pangan, energi, dan stabilitas keuangan.